Strategi dengan penampilan kayak Korea begini nih, ya kan? Pasti Meme akan terpengaruh.
Dan dia kita hadapin dengan cinta.
Duit juga. Yang begini nih. Waktu sekolah ikut upacara. Nih.
Tuh kan, jatuh kan.
Pokoknya nanti kamu harus pakai.
Kamu mencintai aku.
Dan mau terima aku apa adanya.
Jangan pernah ada pertanyaan itu lagi dari mulut kamu, Sinta.
Mungkin mulut aku bisa berbohong.
Terima kasih ya.
Terima kasih untuk apa, Rama?
Aku adalah pria paling beruntung di dunia.
Karena kamu udah memilih aku jadi pasangan kamu.
Aku tahu kamu pasti terluka sekarang.
Aku gak punya pilihan lain.
Eros mengundang kita untuk datang ke acara pertunangan.
Mereka merencanakan sesuatu.
Clara bener, Kak.
Apalagi mereka itu orangnya jahat dan licik kan.
Iya, kita harus lebih berhati-hati.
Bisa jadi ini cuma jebakan.
Ini semua ada hubungannya dengan menghilangnya Sinta.
Aku harus pastikan itu.
Kalau Sinta bersama mereka berarti.
Sinta dalam keadaan bahaya.
Ini sangat berbahaya.
Kita juga nggak boleh gegabah.
Gimana kalau beberapa aja yang ke sana dan yang lainnya menunggu di dekat tempat itu?
Jadi kalau ada apa-apa, kita bisa minta bantuan atau lapor polisi.
Aku setuju dengan
Karena Eros dan ibunya itu sangat bahaya banget.
Sama sekali aku gak takut apa pun, No.
Karena akan selalu ada kamu yang ngelindungin aku.
Itu udah pasti, sayang.
Kok cermin di sini nggak ada?
Tadi pas aku rapiin ruangan ini gak sengaja kesenggol sama aku, Nu.
Terus cerminnya pecah.
Aku juga tadi kaget banget sih.
hah gak ada yang muka
Soalnya biasanya ya.
Kalau cermin pecah itu.
Itu ada pertanda yang gak baik.
Nama Korea kita berdua.
Kalau disatuin super senior gimana?
Pas banget tuh, gue super, lu saya.
Apa lo tahu sendiri?
Kalau si Meme itu jago.
Hah? Kalau kita ngadepin dengan kekerasan, ya kan?
Berantem sama dia, kita kalah.
Bisa mati duluan kita.
Jadi gue punya strategi.
Dengan penampilan kayak Korea begini nih, ya kan?
Pasti Meme akan.
Dan dia kita hadapin dengan.
Yang begini nih.
Waktu sekolah lagi upacara.
Udah ikut gue sekarang.
Ke rumah gua.
Meme.
Tungguin, tungguin, tungguin.
Hei, rupanya dirimu terkesima sama kita berdua.
Jangan kaget, kita juga kaget.
Kita berdua adalah.
Dan kita.
Super Senior.
Ih, kalian berdua suka ngayal aja deh.
Sebenarnya mau kalian apa sih?
Kita berdua sini ini adalah mau ngelamar.
Mau ngelamar Neng Meme.
Meme baru tahu ya kalau kalian berdua itu lucu.
Nih gini deh, Meme kasih tahu ya.
Sampai nanti siluman ularnya ketangkep.
Baru deh Meme kasih tahu Meme pilih siapa.
Lah coba itu.
Ada cara lain apa?
Tapi kan masih ada kesempatan. Hah?
Kami ingin membantu kampung ini.
Kita sudah tidak membutuhkan bantuan lagi.
Siluman ular itu sudah dibasmi.
Mati terbakar.
Mereka lah yang membakar rumah putri kecil.
Pak RW, gawat Pak RW.
Siluman ular itu masih hidup.
Ah, yang bener lo.
Bener, Pak RW.
Si Doni semalam dibunuh sama siluman ular itu, Pak RW.
Aduh, wah, kacau nih kalau begini.
Yaudah, kalau gitu saya jalan dulu Pak RW ya. Saya mau ngabarin saudaranya Pak RW.
Kenapa jadi masih hidup itu ular?
Maka dari itu, Pak, kasih kami kesempatan untuk menangkap siluman ular itu ya.
Tapi kan lu masih pada muda begini, pengalaman lu apaan?
Pak, tenang aja. Temen saya ini banyak pengalamannya sama ular.
Syukurlah kalau begitu.
Tapi ini mungkin sangat berbahaya.
Tapi kalau memang lu punya pengalaman soal ular, ya syukur deh.
Aduh, Mei, Mei. Aduh, lu meleng aja sih.
Kamu gak apa-apa?
Aduh, nggak kenapa-napa.
Kemarin lu jatuh dengkul lu yang sobek.
sekarang apa lagi nih yang sobek
Ini kenalin, ini anak saya.
Oh, anak bapak.
kau kenapa gagal begini jadi kayak gini thanks
mbak biji aik yang lalu